Ya udah, ibu mau cuci baju. Kamu ada pakaian kotor nggak?
Ada, Bu, di gantungan tempat biasa.
Ibu cuci dulu, kamu lanjutin makan ya.
Besok adalah batas akhir gue bisa ke kampus.
Setelah itu, gue gak mungkin bohongin ibu dengan pura-pura ke kampus.
Apa yang harus gue lakuin?
Ran, apaan sih?
Gue sama Gio udah buntutin Putri sama Citra.
Sesuai yang lo minta.
Dan kita dengar dari obrolan mereka.
Si Putri udah pegang surat DO.
Berarti mulai besok, gue gak perlu lagi berurusan sama usus goreng itu.
Tapi gue agak curiga deh sama si Rizky.
Tuh anak gak bakal tinggal diem doang sama masalah ini.
Kalau sampai dia berani ikut campur lagi.
Dia bakal berurusan sama gue.
Kita harus kasih dia pelajaran.
Mana tuh anak?
Jam istirahat kamu sudah selesai.
Dan sekarang kamu harus kembali kerja.
Itu bapak-bapak yang rempong.
Ini orangnya.
Kenapa gue mau ngelakuin semua ini buat Putri ya?
Apa ini karena gue udah muak sama kelakuan pangeran?
Dia emang udah kelewat batas.
Gak dijual sama dia.
Anak-anak di kampus ini bakal berhenti ngerjain lo.
Ini emang harus dihentiin.
Bu.
udah pulang put

Terus gimana tadi di kampus?
Kamu udah gak dibully lagi kan sama siapa, pangeran?
Ya.
Enggak kok, Bu, tenang aja.
Pangeran juga udah mulai ngejalanin hukuman dia.
Mudah-mudahan ini tuh jadi pelajaran buat pangeran ya.
Di luar ada yang ingin bertemu dengan Bapak.
Saya lagi gak ada waktu.
Saya lagi nyiapin bahan-bahan presentasi nih.
Kalau ada yang mau ketemu saya, bilang buat appointment dulu.
Iya Pak, tadi saya sudah sampaikan seperti apa yang Pak Alex tadi bilang.
Ya udah biarin saya ngurus ini.
Selamat siang, Om Alex.
Saya nggak mau basa-basi, Om.
Karena saya tahu Om Alex pasti sibuk.
Yaudah, kamu duduk dulu deh.
Jadi ada apa ini?
Saya dengar hari ini Putri dapat surat DO dari kampus.
Om Alex pasti tahu soal itu kan?
Tolong batalkan surat DO itu, Om.
Jangan keluarkan Putri dari kampus ini.
Jadi kamu jauh-jauh datang ke kantor Om untuk masalah Putri.
Emangnya kamu pacarnya Putri?
Bukan itu inti kedatangan saya ke sini, Om.
Tapi ini soal keadilan buat Putri.
Om nggak tahu apa-apa soal surat DO itu.
Dan bukan Om yang membuat surat DO itu.
Memang ini kewenangan kampus.
Tapi keputusannya dari Om Alex kan.
Om rasa pihak kampus mengeluarkan Putri sudah merupakan keputusan yang terbaik.
Dan kampus juga sudah memberikan rekomendasi untuk Putri bisa berkuliah di universitas yang lain, kan?
Putri bertahan sekuat tenaga untuk bisa tetap kuliah di kampus ini.
Om sudah mengeluarkan banyak uang untuk men-take down berita yang lagi viral itu.
Tapi bukan berarti nggak bisa di blow up lagi kan, Bang?
Saya bisa membuat berita itu viral lagi.
Om tau kan gimana kekuatan media elektronik kita?
Apa Om mau?
Melihat berita soal pembulian itu viral kembali.
Sekaligus peristiwa soal Putri dikeluarkan dari kampus ini.
Media akan mengiring opini kalau dikeluarkannya Putri dari kampus ini itu ada kaitannya sama pangeran.
Kamu mengancam saya.
Besar juga nyali anak ini.
Apa ya hubungannya sama Putri?
Sampai dia berani senekat ini.
Om pikirkan lagi soal perkataan saya tadi.
Saya tunggu kabarnya sampai besok.
Om Alex.
Minta ke pihak kampus agar surat DO untuk Putri itu dicabut.
Saya permisi.
Tapi rasanya kali ini aku harus memikirkan ancamannya.
Barusan.
Kamu mulai sekarang harus jujur ya ke ibu.
Jadi ada masalah apa pun cerita.
Ya udah, ibu mau cuci baju.
Kamu ada pakaian kotor nggak?
Ada, Bu, di gantungan tempat biasa.
Ibu cuci dulu, kamu lanjutin makan ya.
Besok adalah batas akhir gue bisa ke kampus.
Gue gak mungkin bohongin ibu dengan pura-pura ke kampus.
Apa yang harus gue lakuin?